Kementerian Pertanian mengembangkan digitalisasi pertanian bernama Digital Collection Platform.
Yang dimulai di Desa Margoluwih, Sleman, di Daerah Istimewa Yogyakarta, dan di Desa Pupuan, Bali.
Platform yang didukung FAO ini rencananya akan terus dikembangkan di seluruh wilayah Indonesia.
PT Pertiwi Murni kini tak perlu lagi membawa tumpukan kertas untuk mengumpulkan data pertanian.
Ketika bertemu dengan para petani di Desa Margoluwih, Kecamatan Seyegan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta,
Ia hanya perlu menggunakan aplikasi Digital Collection Platform DCP untuk menghimpun data.
Data-data yang diambil di antaranya data olah tanah, fase tanam, panen, hingga profil petani dan kepemilikan lahannya.
Data ini terintegrasi dengan Agriculture War Room atau Pusat Data Pertanian Kementerian Pertanian di Jakarta.

Ini jadi paling tidak bisa mengetahui riwayat apa yang sudah dilakukan, kemudian produksi yang pernah dicapai, komoditas apa yang pernah ditanam seperti itu.
Jadi untuk menentukan langkah selanjutnya, apakah dengan sistem tanam yang seperti lampau itu sudah bisa meningkatkan produksi.
Atau apakah dengan pemupukan yang sudah dilakukan sampai sekarang ini apakah bisa meningkatkan produksi seperti itu.
Di mata petani, manfaat platform ini lebih sederhana.
Nanti hubungannya sama pupuk subsidi itu loh. Kita membagikan pupuk subsidi.
Jadi luas tanah 1.000 ya kita bagi pupuknya itu sudah tertentu dari KUD gitu loh.
DCP diinisiasi Kementerian Pertanian yang didukung oleh Badan Pangan dan Pertanian Dunia, Food and Agriculture Organization (FAO), di bawah Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Dalam peluncurannya Selasa pagi di Sleman, FAO menyatakan telah menurunkan ahli-ahlinya dalam
kedua kepentingan pemerintah di sleman
kedua kepentingan pemerintah di sleman
kedua kepentingan pemerintah di sleman

dalam mewujudkan digitalisasi pertanian ini
Bekerjasama dengan Fakultas Pertanian Universitas Gadjah Mada.
Platform ini bisa digunakan di sektor pertanian, peternakan, dan perikanan.
So this has been a very interesting journey, but very fruitful journey. And I hope that.
As Pak Robi said, with the declaration made at the ministerial.
Level, there will be sufficient funding allocated to.
We have just started the pilot project.
It's just in two places in Bali and Yogyakarta.
Bagi Kementerian Pertanian, platform ini punya peran penting.
Karena menjadi komponen usulan prioritas dalam Strategi Nasional Pertanian Digital Indonesia.
Digitalisasi pertanian tentu ini sangat penting, terutama dalam hal pengumpulan data.
Tadi sampaikan juga di dalam data collection platform, salah satu implementasinya.
Dan juga bagaimana implementasi-implementasi yang lain.
Di dalam strategik ini juga disampaikan secara detail teknis.
Bagaimana prioritas-prioritas digital yang perlu dibangun di dalam Kementerian Pertanian ke depan.
FAO sendiri berkomitmen untuk terus melanjutkan dan meningkatkan kerjasama di lokasi lain di Indonesia.
Data FAO menunjukkan sebagai negara berpenduduk terbesar keempat di dunia,
Persen penduduk Indonesia tinggal di pedesaan.
Dan luas lahan pertanian mencapai 32%
Dari total luas Indonesia.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Sleman.